Ketersediaan fitur panggilan video di beberapa aplikasi seperti WhatsApp, kemudian Google Duo, dan juga Line.
Memberikan banyak sekali pilihan bagi kita para pengguna ponsel pintar.
Yang menjadi pertanyaan adalah siapakah yang memiliki layanan video call paling baik?
Mengandalkan kamera depan untuk melakukan panggilan video atau video call.
Kini menjadi salah satu metode komunikasi yang paling digemari.
Karena dapat membuat percakapan menjadi lebih interaktif.
Dalam segmen kali ini, saya akan membandingkan fitur video call di tiga aplikasi berbeda.
Yaitu WhatsApp, Google Duo, dan Line.
Kita mulai dari yang terbaru, WhatsApp yang meluncurkan layanan video call pada November 2016 lalu.
Untuk melakukan panggilan video, kedua pengguna layanan ini harus memperbarui aplikasi ke versi terbaru terlebih dahulu.
Ikon panggilan video terdapat di pojok kanan atas layar ponsel Anda.
Kualitas gambar dan video cukup baik.
Keunggulan dari fitur video call WhatsApp, Anda bisa tetap mengirim pesan sembari melakukan video call.
Sayangnya, hal ini belum bisa dilakukan di Android.
Tidak seperti WhatsApp yang dilengkapi fitur pesan dan telepon.
Duo adalah aplikasi khusus untuk panggilan video dari Google.
Tampilan antarmukanya sederhana dan penggunaannya sangat mudah.
Aplikasi ini tidak membutuhkan akun Gmail, Apple ID,
Atau akun lainnya.
Anda bisa melakukan panggilan video dari daftar kontak di smartphone yang secara otomatis terintegrasi dalam aplikasi ini.
Fitur andalan dari Google Duo adalah Knock Knock.
Di mana kita bisa melihat si penelpon sebelum menerima panggilan.
Kualitas video dan audio dari Duo sangat jernih.
Apabila koneksi internet Anda menurun,
Google Duo dapat dengan cepat beradaptasi dengan menurunkan resolusi video.
Dibandingkan dengan kedua pesaingnya yang relatif masih baru,
Fitur video call di Line diluncurkan 3 tahun lebih awal.
Tidak hanya di smartphone, video call dari Line bisa dilakukan di komputer bersistem operasi Mac dan Windows.
Bila dibandingkan dengan WhatsApp dan Duo, koneksi Line sering kali tidak stabil dan bahkan sering kali terputus.
Baik fitur call ataupun video call akan berjalan lancar jika kualitas jaringan Anda minimal 3G atau HSDPA.
Selain itu, notifikasi panggilan video lain sering kali tidak terdengar.
Apabila pengguna tidak sedang membuka aplikasi Line.
Namun di balik kekurangan tersebut, kepopuleran Line di Indonesia dengan jumlah pengguna yang banyak.
Memudahkan untuk melakukan panggilan video dengan lebih banyak orang.
Ketiga aplikasi ini sama-sama memiliki keunggulan dan kekurangan masing-masing.
Yang jelas, performanya akan sangat bergantung pada kualitas jaringan data yang Anda miliki.
Mana yang lebih baik? Semua kembali lagi pada kebutuhan Anda sebagai pengguna.